Ibu kenapa sih sama Yoga?
Gak usah ibu omongin lagi, seharusnya kamu udah tahu.
Ibu kira pacar kamu tuh siapa?
Kamu dilarang pacaran sama kakaknya, malah pacaran sama adiknya.
Pokoknya ibu nggak mau tahu, kamu harus sudahin hubungan kamu.
Hubungan aku sama Yoga itu beda hubungan aku sama Kak Doni.
Aku bener-bener sayang sama Yoga, Bu.
Berapa kali sih Ibu harus bilang sama kamu?
Kita ini cuma keluarga kecil.
Kayak begitu ya?
Yaudah yuk masuk yuk.
Kayaknya enggak deh.
Karena rumah gua kecil ya, sama kotor.
Gak sebagus rumah lo.
Enggak lagi nyokap gue memang kelakuannya kayak begitu.
Tapi kalau udah kenal, dia baik kok.
Gue hitung sampai 3, kalau lo nggak mau juga berarti lo memang jijik.
Dan gue akan marah besar sama lo.
Jadi lo serius sama adik gue?
Iya, Bang.
Emang lu kerja apaan?
Cuma bantu-bantu bokap kok.
Ya bapak lu kerja apaan?
Bokap sih yang punya taman hiburan fantastis.
Taman Hiburan Fantastiku.
Bu, dia yang punya taman hiburan Fantastico, Bu.
Eh, berarti bokap lo?
Jadi lu adiknya Doni juga dong?
Mulai sekarang Bang Beben janji.
Gue bakal restui hubungan lo sama Yoga.
Eh, lu pacaran yang bener ya.
Pokoknya gue doain semoga lu cepet nikah.
Ibu mau istirahat dulu ya.
Kalau gitu Bang Beben masuk dulu ya.
Sorry kalau ganggu. Emat pacaran.
Enggak lagi, Gak.
Kok lo gitu sih pikirannya?
Ya mungkin aja kan.
Kalau lagi kecapean.
Eh, mau ke mana?
Kok pulang sih?
Iyalah bang, malam.
Udah, ntar aja pulangnya.
Mau sampai jam 1, jam 2.
Kalau perlu sampai subuh gue izinin.
Kemarin gue minta maaf ya.
Gua udah jutek sama lo.
Nggak apa-apa lah cowok ke cowok.
Tapi kayak udah malam nih, Bang.
Jam 12, Bang.
Lagian besok kerja.
Biasa, karyawan teladan.
Harus bangun pagi.
Santai bang, santai.
Ibu kenapa sih sama Yoga?
Gak usah ibu omongin lagi.
Seharusnya kamu udah tahu.
Ibu kira pacar kamu tuh siapa?
Kamu dilarang pacaran sama kakaknya.
Malah pacaran sama Adi.
Pokoknya ibu nggak mau tahu.
Kamu harus sudahin hubungan kamu.
Hubungan aku sama Yoga itu beda hubungan aku sama Kak Doni.
Aku bener-bener sayang sama Yoga, Bu.
Berapa kali sih ibu harus bilang sama kamu?
Kita ini cuma keluarga kecil.
Keluarganya Yoga tuh bener-bener baik banget sama aku.
Ibu jangan khawatir.
Pokoknya biar gimana ibu tetap nggak setuju.
Ibu telah menutupi apa yang seharusnya kamu tahu.
Ibu yakin kalau bapaknya tahu kamu siapa.
Dia nggak mungkin setuju sama hubungan kalian.
ayo kita belajar
Ya.
Gimana ya kalau seandainya nyokap lu gak setuju sama hubungan kita?
Ibu kenapa sih nggak setuju sama Yoga?
Waktu sama Doni juga ibu nggak setuju.
Kenapa sih, Bu?
Mereka kan orang kaya.
Apa ibu mau kita terus-terusan hidup kayak gini?
Yang di otak kamu tuh cuma duit.
Capek ngomong sama kamu.
Beben juga capek, Bu, hidup kayak gini terus.
Kenapa sih, Bu?
Mereka kan orangnya baik.
Kamu tuh cuma bisa ngomong aja tahu.
Kamu tuh anak laki di sini.
Harusnya kamu yang jaga harkat dan martabat keluarga.
Tapi zaman sekarang udah nggak ada lagi kayak gitu.
Kalau kita sekarang masih mikirin harkat dan martabat.
Yang ada perut kita nggak akan kenyang-kenyang, Bu.
Boleh dong gua nginep sini.
Enak juga ya.
Aduh, capek di jalan gua.
Baru aja duduk langsung nanyain Mawar.
Nggak sabar amat sih.
Tawarin minum dulu, kek.
Udah.
udah udah gak apa apa
Gue nih ya sebagai sahabat lu.
Lu nyerah aja deh.
Gue udah coba bantu lu ngomong ke Mawar.
Tapi Mawar tetap aja gak mau dengerin gue.
Gue udah coba larang tuh cowok untuk datang ke rumah gue.
Udah berapa kali?
Tapi tuh cowok tetap aja datang.
Tuh anak emang nggak pernah dengerin tau.
Muka badak dia.
Lo gak usah pikirin.
Lu bisa ngedapetin cewek yang lebih sip dari Mawar.
Mungkin gue bisa dapetin cewek yang lebih sip dari Mawar.
Tapi kayaknya gue gak bakal nemuin perasaan sayang yang lebih dari perasaan sayang gue ke Mawar.
Ya enggak lah.
Biar banget sih.
Ngaku aja deh lo.
Dia suka kok sama lo.
Hari ini kamu sibuk gak? Lumayan.
Oke, bisa kok. Oke. Kalau gitu kita ketemu.
Ya udah, nanti kita ketemu di sana ya. Bye. Tumben Mas Doni ngajakin ketemuan.
Orang lain kerja, kamu malah malas-malasan seperti ini.
Saya lihat akhir-akhir ini kamu sudah malas-malasan kerja ya.
Kamu mau saya keluarkan?
Saya mau makan dari mana, Pak?
Kalau kamu tidak mau dikeluarkan.
Kamu jangan kerja males-malesan.
Kalau saya lihat kamu kerja nggak benar lagi,
Saya lapor ke direktur kamu.
Gimana orang jelas-jelas tadi gue ngeliat lo lagi gitu-gitu.
Makanya gak, waktunya kerja ya kerja, jangan main-main.
Masa karyawan nggak boleh sih main-main sebentar?
Boleh dong, sebentar doang.
Ini tisu buat lap.
Ah, apaan sih?
Kok nggak dimakan sih?
Aku mau tanya sesuatu.
Apa kamu masih mempunyai perasaan cinta itu?
Kamu masih mencintai aku?
Aku benar-benar nggak ngerti maksud Mas Doni itu apa sih.
Jujur aja ya, Ra.
Aku nggak tahu kenapa, tapi.
Semakin lama aku jadi makin mikirin kamu.
Dan sekarang kamu menjadi sangat penting buat aku.

Sampai kapan pun juga.
Aku tetap mencintai.
ya udah dimakan ya
Dimakan ya.